Dan semua orang terluka karenanya.
Bahkan karena imbasnya saja tubuhku terasa remuk semua.
Mau ke mana kau, Nyai?
Bukankah seorang pendekar harus menyelesaikan pertarungannya dahulu?
Aku harus memulihkan tenagaku.
Supaya aku bisa bergabung bersama-sama Abikara untuk menghabisi Siliwangi.
Dan kali ini aku harus berhasil.
Sekarang aku merasa lebih baik.
Meskipun belum pulih sepenuhnya.
Aku tidak mungkin menyerang.
Ayahandaku.
Rupanya kau ingin mempermainkanku.
Jangan hanya menghindar.
Aku.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Ayah.
Gusti.
Ayo Abikara.
Kita sama-sama habisi.
Dia. Tidak. Aku tidak.
Tidak akan membiarkan.
Seorang untuk menyakiti.
Gusti Prabu Siliwangi.
Ah.
Apa yang terjadi denganmu?
Aku juga terkena panah oleh Narawangsa.
Prabu Narawangsa benar-benar terkutuk.
Kita harus bisa membalasnya.
Di sana ada penawar racunnya.
Dan kita bisa memulihkan kekuatan kita tanpa diganggu oleh siapa pun.
Mari kita pergi ke sana.
Apa yang sebenarnya dilakukan Abikara?
Apa dia sedang menjalankan sandiwara lagi?
Rebah kau, Abikara.
Beraninya kau menyerang kakek gurumu sendiri.
Apa yang terjadi denganmu?
Apa kau sudah kehilangan akal?
Aku tidak memiliki guru jahat seperti ini.
Kau sudah berani melukai Gusti Prabu Siliwangi.
Maka kau harus bertanggung jawab.
Kau akan menyesal nanti.
Ajian.
Musti.
Siapa anak itu sebenarnya?
Pedangnya begitu hebat.
Dan semua orang terluka karenanya.
Bahkan karena imbasnya saja.
Tubuhku terasa remuk semua.

Yang telah membunuh Candrawangi.
Yang bisa menghapusnya.
Adalah sebuah kematian.
Gusti Prabu.
aku tidak ingin bertarung dengan
meskipun kau membunuhku
Meskipun kau membunuhku.
Baiklah, aku tidak peduli.
Kau melawan atau tidak?
Aku akan membalas kejahatan.
Terhadap adikku Chandrawati.
Ya Allah, apa yang harus aku lakukan?
Aku tidak mungkin melawan ayahandaku sendiri.
Sangat bernafsu untuk membunuhku.
Karena mengira kalau aku adalah.
Tolong selamatkanlah hambamu ini ya Allah.
Kalau aku mati.
Mungkin di masa depan.
Bunda tidak akan pernah melahirkanku.
Kali ini kau bisa lolos sampai.
Aku
Aku pasti akan mendapatkan.
aku sudah cukup lulus
Aku sudah cukup lega.
Berhasil menolong Ayahanda Prabu Siliwangi dari orang-orang jahat itu.
Kau tidak akan bisa lolos dariku, Abikara.
Ayahanda Prabu.

Jaka Lalana dan Prabu Narawangsa tidak akan sanggup melawan Abikara.
Ilmu Abikara jauh di atas mereka.